Petugas gabungan Polda Sumatera Utara dan Polrestabes Medan dikerahkan mengamankan sidang putusan gugatan pasangan bakal calon gubernur Sumatera Utara.
JR Saragih dan Ance Selian terhadap KPU Sumatera Utara di Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Petugas juga membatasi pengunjung yang akan masuk ke ruang sidang utama.
Pengunjung harus melewati metal detektor dan diperiksa barang bawaannya.
Sementara itu, ratusan orang pendukung JR Saragih Ance sudah berkumpul di luar pagar kantor PT UN di Jalan Pratun, Deli Serdang.
Sidang akan memutuskan gugatan JR Saragih dan Ance terhadap surat keputusan KPU Sumatera Utara yang memutuskan tidak memenuhi syarat sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Letusan, tidak ada yang meninggalkan tempat, nanti situasinya. Polrestabes.
Jelas?
pengadilan tinggi tata usaha
pengadilan tinggi tata usaha
Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara hari ini menggelar sidang putusan gugatan bakal calon gubernur Sumatera Utara Jopinus Ramli Saragih atas putusan Komisi Pemilihan Umum Sumatera Utara.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di Pengadilan Tata Usaha Negara Medan, Sumatera Utara.
Ya, selamat siang Agus. Agus, sejauh ini apakah memang sidang sudah menghasilkan sebuah putusan bahwa Majelis Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara terhadap kasus yang disampaikan oleh JR Saragih ini?
Tadi sidang putusan kasus.
Jupinus Ramli Saragi, pasangan bakal calon gubernur Sumatera Utara dengan Ance Selian, sudah mulai digelar di Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Sidang terbuka untuk umum, namun warga yang diizinkan masuk terbatas, dibatasi dari tergugat, yaitu KPU Sumatera Utara dan penggugat, tim kuasa hukum dari pasangan JR Saragi dan Ansel Selian.
Dari penggugat sendiri hari ini yang hadir baru Ance Silian.
Sedangkan Jopinus Ramli Saragi belum terlihat.
Datang ke lokasi persidangan ini.
Di dalam persidangan memang jumlah yang datang harus menjalani proses pemeriksaan yang cukup ketat.
Warga pengunjung harus melewati metal detektor, kemudian harus diperiksa barang-barang bawaannya.
Sementara 500 personil kepolisian gabungan dari Polda Sumatera Utara dan Polrestabes Medan sudah melakukan pemaksimalan pengamanan di dalam maupun di luar gedung.
Sementara di luar gedung sedang ada aktivitas aksi unjuk rasa dari masa pendukung JR Saragi.
Diperkirakan massa akan datang sebanyak 350 orang dan ini jumlahnya diperkirakan akan terus bertambah karena datang dari berbagai titik menuju Pengadilan Tinggi Tata Usaha.
Proses pembacaan putusan sendiri langsung dipimpin oleh Ketua Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara yang berperan sebagai Ketua Majelis Hakim.
Prosesnya tentu saja.
Dibacakan, diperkirakan akan selesai sekitar pukul 12 siang. Demikian, Alfian.
Agus, apakah aparat keamanan yang akan dikerahkan ini tidak hanya dari kepolisian saja, apakah ada unsur lain yang dikerahkan mengingat bahwa massa masih akan terus berdatangan?
Dan mengingat kita juga harus mempertimbangkan hal-hal yang negatif yang akan terjadi jika putusan ini memang tidak mengabulkan gugatan dari JR Saragih.
Masa dari kepolisian.
Itu dari Sabara Polrestabes Medan dibantu dengan Brimob Polda Sumatera Utara dan Sabara Polda Sumatera Utara.
Selain 500 personil, polisi juga sudah menurunkan water cannon serta barakuda jika sewaktu-waktu diperlukan evakuasi dari para hakim maupun penggugat dan tergugat.
Jadi pengamanan memang cukup ketat, warga ataupun para pendukung hanya 30 orang yang diizinkan masuk ke dalam ruang sidang.
Selebihnya memang tidak diizinkan.
Sehingga mereka berkumpul di Jalan Pratun, jalan di depan kantor Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Kemudian saat ini mereka sedang melakukan orasi di depan gedung dengan harapan bahwa jagoan mereka, pasangan bakal calon gubernur JR Saragih dan Ance Selian ini menang dalam putusan ini.
Karena kalau menang, maka otomatis JR Saragi akan mendapat nomor urut 3.
Sedangkan jika kalah, maka JR Saragi masih punya kesempatan sekali.
Lagi untuk melakukan banding ke Mahkamah Agung.
Baik, terima kasih Agus Supratman melaporkan langsung dari Deli Serdang, Sumatera Utara.